Puluhan pengunjung silih berganti mendatangi restoran cepat saji di Gedung Sarinah Thamrin, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Bukan hanya sekedar memesan makanan dan minuman.
Pengunjung sibuk bersuah foto di luar hingga di dalam area restoran.
Pasalnya, restoran cepat saji ini akan tutup permanen mulai 10 Mei 2022.
Pukul 22.00 waktu Indonesia Barat.
Para pengunjung ingin mengenang momen-momen berharga saat mereka makan di tempat ini bersama kerabat dekat dan keluarga.
Kenangan tentang mamaku.
Di sini.
Oh gitu. Apa aja, Bu?
Bisa ceritain nggak dikit, Bu?
Itu banyak.
dengar kabar ini ingin ditutup gimana tangan
Dikutip dari finance.detik.com, Direktur Utama Sarinah Gusti Ngurah Putu Sugiarta Yasa menjelaskan alasan ditutupnya gerai restoran cepat saji di Sarinah.
Ia mengatakan, Gedung Sarinah saat ini sedang melakukan program transformasi Sarinah dalam upaya meremajakan konsep dan model bisnis Sarinah. Kabar tutupnya restoran cepat saji ini langsung viral dan menjadi perbincangan warganet di dunia maya. Bahkan tagar McD Sarinah langsung menjadi trending pertama di Twitter beberapa hari lalu.
Thamrin ini merupakan tempat yang penuh kenangan, baik momen menyenangkan hingga patah hati. Terima kasih untuk kenangan yang ada dan pernah terukir di sini.
Sekarang akhirnya kamu memutuskan untuk tutup selamanya.
Restoran cepat saji di Gedung Sarinah Thamrin, Jakarta Pusat ini merupakan gerai pertama yang dibuka di Indonesia.
Dibuka pada 14 Februari 1991, restoran cepat saji ini sudah beroperasi hampir 30 tahun.
Tim Liputan, CNN Indonesia.